Seluruh pasien Rumah Sakit Unair Surabaya yang sempat ditempatkan di tenda darurat akibat gempa dipindahkan kembali ke ruang perawatan.
Dampak gempa yang berpusat di Tuban itu juga merusak bangunan di sejumlah tempat.
Sebagian besar pasien dikembalikan ke dalam bangunan rumah sakit setelah sebelumnya dievakuasi ke tenda darurat.
Dampak gempa Tuban berkekuatan 6,5 magnitudo.
Akibatnya, Rumah Sakit Unair Surabaya mengalami kerusakan di beberapa bagian.
Dari 160 pasien yang sempat dievakuasi, 140 orang telah diizinkan pulang.
Meski sempat terganggu akibat gempa, operasional rumah sakit kini sudah mulai normal kembali.
Pasien ditempatkan di lobi dan ruang IGD sambil menunggu hasil uji kelayakan bangunan dari tim ahli sebelum pasien kembali ke ruang perawatan masing-masing. Rumah sakit telah melaksanakan sesuai SOP pada kondisi code.
Atau gempa bumi. Jadi pasien kita evakuasi sementara di halaman rumah sakit sampai dengan kondisi aman. Dan alhamdulillah pada siang hari ini seluruh pasien yang ada di halaman